Di tengah pandemi COVID-19, serta sektor pariwisata dan ekonomi terpuruk.
Bali terus berbenah.
Salah satunya dengan menggalakkan serta mengimplementasikan protokol kesehatan.
Salah satu implementasinya, pada saat penari Roa Bineda ini.
Mengawali launching implementasi protokol CHSE melalui program We Love Bali.
Masing-masing penari mengenakan masker.
Para penonton pun menjaga jarak dan juga mengenakan masker.
Peluncuran program implementasi protokol CHSE melalui program We Love Bali.
Dihadiri Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio.
Mewakili pemerintah Provinsi Bali, hadir Wakil Gubernur Bali Cokorda Arta Ardana Sukawati.
Termasuk para pelaku industri pariwisata di Bali.
Di sektor pariwisata, implementasi protokol kesehatan yang dilakukan.
Berbasis kebersihan, kesehatan, keamanan, serta berbasis lingkungan.
Melalui kampanye ini, diharapkan dapat membentuk safety awareness.
Secara perlahan juga diharapkan tercipta dalam mindset pelaku usaha wisata serta para wisatawan.
Program We Love Bali ini adalah salah satu yang bertujuan tentunya untuk meningkatkan kualitas.
Implementasi protokol kesehatan di Bali.
Protokol kesehatan adalah suatu hal yang sangat penting.
Untuk bangkitnya sektor pariwisata di mana pun juga.
Dan tentunya di Bali ini dengan protokol kesehatan yang baik.
Tentunya akan menciptakan rasa aman dan nyaman buat wisatawan.
Dan juga dalam pelaksanaan protokol kesehatan yang baik.
Juga akan dengan sendirinya memberitakan hal positif yang sangat baik.
Bukan hanya untuk di Indonesia, tetapi juga dunia internasional.
Apa yang kita lakukan di Bali ini pasti punya dampak.
Yang sangat signifikan untuk sektor pariwisata, bukan hanya di Bali, tapi juga di Indonesia.
Secara keseluruhan, program We Love Bali ini melibatkan 349 pelaku industri pariwisata dan ekonomi kreatif.
Termasuk 8.421 tenaga kerja.
Serta sekitar 4.000 peserta dari masyarakat umum yang berasal dari Provinsi Bali.
Dalam program ini, peserta akan diajak meninjau destinasi wisata.
Dan melihat penerapan protokol kesehatan.
Yang dijalankan pelaku usaha pariwisata dan ekonomi kreatif.
Perjalanan wisata ini juga dilakukan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dari bulan Juni, pemerintah provinsi bersama pemerintah kabupaten dan stakeholder pariwisata.
Telah menyiapkan syarat-syarat panduan protokol kesehatan. Nah,
Apa yang kita buat disempurnakan lagi, ditambah, dilengkapi lagi.
Oleh tuntutan, oleh protokol-protokol.

ditentukan oleh change change internasional
Kita sudah melebihi daripada apa yang kita ekspektasi.
Nah, bagaimana itu dilaksanakan?
Setelah dibuat ketentuan atau syarat-syaratnya tersebut,
Industri, hotel, objek, restoran, dan sebagainya melakukan self assessment.
Mereka menyiapkan dulu segala sesuatunya.
Kalau mereka sudah siap, mereka akan menghubungi pemerintah provinsi atau kabupaten.
Melalui Dinas Pariwisata.
Kalau hotelnya hotel bintang.
Di pemerintah di apa namanya di Perda Provinsi.
Kalau yang hotelnya non bintang atau obyek ada di tingkat kabupaten.
Bali sebagai provinsi yang menjadikan pariwisata sebagai sektor unggulan.
sangat terdampak akibat pandemi COVID-19.
Dinas Pariwisata Bali mencatat kerugian ekonomi akibat COVID-19.
Sepanjang Maret hingga Juli 2020 mencapai Rp48,5 triliun.
Atau sekitar 9,7 triliun rupiah per bulan.
Melalui program We Love Bali ini, diharapkan dapat mendukung industri pariwisata Bali.
Agar mulai bergerak dan semangat untuk kembali berkarya.
Termasuk sekaligus memberikan edukasi dalam mengimplementasikan protokol kebiasaan baru.
Bagi pelaku usaha pariwisata dan masyarakat yang mengikuti kegiatan tersebut.
Nah, program ini kalau saya mau bicara bahwa sebenarnya hampir 20 miliar program ini kami lakukan.
Dan semua di Bali.
Jadi tentunya kan kita tidak.
Deputi 6 gitu ya, tidak bisa memberikan uang.
Nah, nanti ke depan akan ada seperti yang Mas Menteri tadi sampaikan.
Nanti mungkin bisa ditanyakan adalah program yang bentuknya memang nanti dukungan kepada pemerintah daerah.
Bantuan tadi ya, PEN tadi ya, bantuan stimulus langsung.
Tapi itu mungkin nanti saya akan tanya, karena saya kebetulan adalah yang menjalankan program ini.
Bentuknya adalah menggerakkan sekaligus.
Jadi bukan bantuan tunai, tapi bantuan untuk program menggerakkan di mana masyarakat mendapatkan.
Jadi hotel dibayar.
Biro perjalanan dibayar.
Destinasi mendapatkan manfaat.
Masyarakat terlibat, penari, segala macam kita libatkan.
Program We Love Bali ini diharapkan dapat meningkatkan rasa kecintaan dan tanggung jawab masyarakat.
Terhadap kelestarian alam dan budaya Bali.
Termasuk dipromosikannya kembali destinasi-destinasi wisata yang ada di Pulau Bali.
Tim CNN Indonesia, Gianyar, Bali.